Truk kontainer yang terbalik dan menimpa 7 mobil di res area kilometer 97 Tol Cipularang, Jawa Barat, Sabtu siang dievakuasi.
Menggunakan dua krain, petugas Jasa Marga Tol Purbalenyi mengevakuasi truk kontainer setelah menghabiskan waktu sekitar 2 jam evakuasi.
Truk kontainer dengan nomor polisi B9766 UO dikemudikan Ahmad Humaidi terguling saat melaju di jalan menikung dan menurun di dalam rest area.
Kendaraan diduga hendak mengisi BBM di SPBU rest area.
Naas, tergulingnya kontainer menimpa 7 kendaraan lain yang tengah parkir.
Penyebab kecelakaan truk kontainer diduga akibat supir kurang mengetahui medan.